Pemerintah Indonesia dan Singapura akhirnya menaikkan perjanjian ekstradisi yang dirintis sejak hampir setengah abad silam.
Perjanjian ini diklaim pemerintah mempersempit ruang gerak koruptor yang kerap bersembunyi di Singapura.
Bagaimana memastikan perjanjian ekstradisi ini tidak hanya berlaku di atas kertas,
Dan bagaimana negosiasi politik di balik perjanjian ekstradisi Indonesia Singapura?
Untuk membahas yang lebih dalam, kita sudah terhubung sore ini melalui sambungan Zoom dengan Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia,
Yasona Lauli. Selamat sore, Pak Menteri.
Selamat sore Nana, apa kabar?
Baik, Bapak apa kabar?
I'm alright, sehat saja.
Oke, kita ucapkan selamat atas keberhasilan pemerintah, Pak.
Hampir setengah abad sejak tahun 1972 perjanjian ekstradisi, Pak, antara pemerintah Indonesia dan juga pemerintah Singapura ini akhirnya diteken.
Bagaimana kemudian proses negosiasi, Pak, mungkin bisa diceritakan.
Sampai akhirnya perjanjian ekstradisi ini bisa diteken, Pak?
Tentunya ini kan seperti diketahui adalah perjalanan panjang ya.
Yang tidak mudah, lebih tahun 50 bahkan sudah pernah dicoba.
Kemudian pada zaman Ibu Mega tahun 2002.
Kemudian ditandatangani, kita berhasil menandatangani perjanjian tahun.

Tapi tidak bisa terlaksana.
Satu karena belum dapat diratifikasi.
Juga dilekatkan kepada perjanjian keamanan antara Indonesia dan Singapura.
Dan waktu saya di DPR bersama teman-teman, Komisi 1 menolak untuk meratifikasi.
Jadi memang ini dari dulu menjadi persoalan yang alot antara Singapura karena dengan Indonesia.
Pelaku-pelaku kejahatan, khususnya perbankan dan korupsi yang ada di Singapura.
Maka kita terus berjuang ya, dan dimulai kembali perundingan tahun 2019.
Mengenai perjanjian ekstradisi dan terus akhir Desember yang lalu intens.
Baik di Indonesia maupun di Singapura, tim kita terus melakukan negosiasi dan pembicaraan alot.
Dan kemarin kami mendatangani di hadapan khusus ekstradisi.
Saya dan Menteri Hukumnya Singapura menandatangani di hadapan Bapak Presiden Jokowi maupun Perdana Menteri Lee Hsien Loong.
Pak Yasona, tadi Bapak mengatakan bahwa proses negosiasinya berjalan sangat alot begitu ya.
Kemudian bagaimana meyakinkan pemerintah Singapura yang selama ini terkesan dalam tanda kutip Pak Yasonna
Yang disembunyikan di negara tersebut.
Kita kan, saya kira ini merupakan showcase kerjasama antara dua negara dalam kejahatan lintas transnasional.
Jadi komitmen ini kita hargai ya, tentunya tidak mudah.
Pasti tidak mudah.
Karena ini sudah bertahun-tahun kita upayakan.
Waktu berubah tentunya.
Riau dan Natuna. Ya, ini adalah kemajuan.
Kita menembak tidak hanya satu perjanjian.
Menguntungkan di antara negara. Ya.
Kalau kita melihat.
Bukan tidak mudah.
Jadi ini betul-betul.
Di dalam menyelesaikan perjalanan panjang ini.
Meskipun sudah ditandatangani.
Tentunya adalah.
Tugas berikutnya adalah.
Buat kami untuk segera meratifikasi.
Kami dan BUMN.
Akan segera mengajukan ke Presiden.
Agar ini bisa kita segera.
Saya juga selesai penandatanganan kemarin ini.
Langsung Bapak Ketua KPK.
Dan mengatakan ini sangat baik.
Dan kita akan menindaklanjutinya.
Karena seperti yang disampaikan.
Jurubicara KPK tadi.
Ada beberapa hal yang perlu.
Ditindaklanjuti di sana.
Proses ratifikasi akan segera berlangsung.
Begitu ya di DPR setelah kemudian.
Tapi yang menarik bagaimana
Kemudian meyakinkan DPR untuk bisa menerima, Pak?
Karena sebelumnya perjanjian ekstradisi.
Sudah pernah diteken, tapi proses ratifikasinya.
Kemudian ditolak oleh DPR.
Nah, kalau ini saya kira semua.
Saya melihat ya sejak perjanjian ini.
Positif seluruh masyarakat sangat.
Nampak sangat terlihat.
Media masyarakat, di media-media sosial.
Saya kira teman-teman DPR juga sudah.
Mengantisipasi dan sudah akan sepakat.
Saya percaya itu ya.
Persoalannya dulu adalah karena itu.
Dilekatkan dengan perjanjian keamanan.
Sedikit ada persoalan di situ, sekarang.
Sudah dapat diselesaikan ya perjanjian.
Keamanan antara Singapura dan makanya.
Perjanjian ekstradisi dapat kita teruskan.
Jadi itu sebabnya ada beberapa perjanjian yang ditandatangani bersama.
Dan itu bisa kita lakukan dengan baik.
Oke, jadi pemerintah optimis ya bahwa proses ratifikasi DPR itu akan berjalan mulus begitu ya Pak ya?
Oke, keuntungannya apa sih Pak sebetulnya bagi pemerintah Indonesia dengan adanya perjanjian ekstradisi ini?
Udah pasti, karena ini akan paling dari segi deterrence pasti.
Akan ada deterrent effect bagi orang-orang karena biasanya kan lari ke Singapura. Ya.
Biasanya dulu aja Nazarudin lari ke Singapura, walaupun waktu itu kita minta LMA, dia lari ke Kolombia.
Banyak orang yang ditengarai melarikan diri ke Singapura, ya.
Nah, dengan perjanjian ini kejahatan-kejahatan korupsi, terorisme, pendanaan terorisme,
Drugs, narkoba, pencucian.
Pencucian uang yang bersifat lintas negara dapat kita minta ekstradisi ya ke Singapura.
Yang juga perlu diketahui, hal yang sulit dulu kita lakukan adalah perjanjian ekstradisi dengan Swiss.
Sama-sama mempunyai retroaktif.
Kalau di Swiss kan retroaktifnya panjang sekali. Apa kita.
Sedangkan di Singapura itu 18 tahun sesuai dengan kadaluarsa.
Soal yang Swiss baru saja ditandatangani.
Ya, seharusnya kemarin itu bulan Desember saya ke Swiss untuk pertukaran ratifikasi.
Tapi oleh karena COVID dan Omikron, maka itu tertunda.
Di Swiss kita punya MLA.
Rusia kita punya MLA.
Dan sebentar lagi ada.
Pak Yasonna, selain memulangkan para terpidana ataupun tersangka koruptor.
Dan juga pencucian uang.
Berapa target perampasan aset yang ingin dikejar pemerintah dari perjanjian ekstradisi dengan Singapura ini?
Karena nilainya pasti tinggi sekali, Pak Yasonna.
Biarlah nanti kita lihat kerjasama dengan penegak hukum.
Dengan Bareskrim.
Kita tidak mau berspekulasi.
Harus angkanya benar.
Banyak yang mendesak pemerintah agar perjanjian ekstradisi ini tidak hanya berlaku di atas kertas.
Bagaimana menjamin bahwa pemerintah serius menjalankannya, Pak?
Sudah pasti serius.
Sudah pasti serius.
Karena ini perjanjian yang sulit.
Memakan waktu yang panjang.
Kan.
Kalau diratifikasi.
Dan kita akan segera meminta ratifikasi.
Waktu dalam pembicaraan informal.
Di pusat segera mungkin.
Bapak Presiden setuju.
Pengamat hukum internasional juga mengingatkan kepada pemerintah agar waspada dengan taktik.
Yang dijalankan oleh pemerintah Singapura.
Karena sekali lagi perjanjian ekstradisi ini diteken bersamaan dengan perjanjian FIR dan
Juga DCA, Pak.
Itu kalau melihat gelagat Singapura ini perlu diwaspadai karena perjanjian-perjanjian itu.
Seperti jebakan Batman begitu.
Bagaimana kemudian tanggapan dari pemerintah, Pak?
Dalam pertemuan terakhir kita lihat pembicaraan antara Presiden dengan Perdana Menteri Lee.
Betul-betul sangat akrab.
Saya kira ya standing pemerintah Indonesia sekarang ini cukup baik.
Kita menjadi salah satu negara yang diperhitungkan oleh banyak negara.
Bahkan kita melihat pada waktu pertemuan di G20 di Italia, di Glasgow, di Dubai ada pertemuan.
Itu Bapak Presiden berkunjung ke sana mendapat respon positif.
Saya kira ini tergantung kita memainkan bolanya sekarang.
Berapa sudah dibuka ruang, tinggal kita melakukan lobby kepada pemerintah Singapura.
Menteri Hukumnya sebagai central authority nanti.
Kita bekerjasama dengan penegak hukum kita dan penegak hukum di sana untuk meminta ekstradisi tentunya.
Jadi jangan langsung kita suuzon.
Saya kira dengan penandatanganan ini saja, ini sudah langkah sangat maju dan tinggal goodwill kita untuk meneruskan.
Dan membangun terus kerjasama yang baik.
Pemerintah mengatakan bahwa ini perjanjian yang sama-sama menguntungkan, Pak, buat pemerintah Indonesia dan juga pemerintah Singapura.
Kita sudah tahu kita dapat apa, tapi kita ingin tanya apa sih yang didapat dari pemerintah Singapura dengan kemudian mau bersedia menandatangani perjanjian ekstradisi ini?
Lah, kita juga kan apa?
Singapura adalah salah satu negara yang termasuk negara yang investasinya besar di Indonesia.
Tentunya juga mereka punya kepentingan investasinya aman di Indonesia, baik.
Ya penegakan hukum juga kan harus baik.
Serius, coba bayangkan.
Tidak serius dikatakan sekarang sudah 6 permohonan ekstradisi yang diajukan ke Singapura.
Bahkan sebelum ada tanda tangan.
Jadi nanti kalau sudah ada tanda tangan dan ratifikasi ini, we are going to follow it up.
Kita akan menindaklanjuti ini.
Kalau saya melihat iktikad baik dari pemerintah Singapura, ya harus kita hargai.
Coba pemberian FIR misalnya.
Ini kan juga negosiasi panjang.
Tetapi akhirnya diberikan.
Tentu sebagai negara tetangga yang tentu punya hitung-hitungan masing-masing untuk kepentingan negaranya.
Masing-masing kita punya kepentingan itu.
Jadi dengan negosiasi, dengan lobby,
Dengan diskusi yang baik.
Barangkali ini bisa backlog backlog ataupun barriers ya.
Communication barriers dan lain-lain itu dapat diselesaikan.
Artinya pemerintah optimis ya.
Satu hal ya.
Karena satu hal komitmen apa nama determinasi presiden ya.
Bapak Presiden Jokowi betul-betul kuat ya.
Mendorong kita semua untuk menyelesaikan ini.
Maka dengan determinasi yang kuat itu kita terus mendorong sehingga tercapai kesepakatan.
Oke Pak, dengan perjanjian ekstradisi ini apakah akan dibuat tim khusus begitu Pak dari pemerintah untuk bisa melis ataupun mendata dan juga membawa pulang para koruptor yang kemudian bersembunyi ataupun menyembunyikan asetnya di Singapura, Pak?
Sama dengan para penegak hukum.
Kami di Kementerian Hukum dan HAM sebagai central authority kan akan menampung dari permohonan dari APH, aparat penegak hukum.
Tentu ada tim lah.
Juga nanti sama halnya dengan Swiss ya, kita akan membentuk tim dan di negara-negara lain.
Tapi yang khusus yang dua ini barangkali yang perlu kita seriusi.
Kita tunggu nanti bagaimana proses politiknya di DPR.
Karena sekali lagi perjanjian ekstradisi ini tidak bisa serta-merta langsung berlaku.
Karena menunggu ratifikasi di DPR.
Karena pemerintah optimis bahwa DPR dan juga publik akan merestui begitu ya Pak ya.
Ratifikasi ini, tapi sekali lagi kita tunggu nanti bagaimana proses politiknya.
Dan semoga nanti pemerintah Singapura mau menepati perjanjian yang sudah diteken bersama dengan pemerintah Indonesia.
Dan para koruptor yang bersembunyi di Singapura dan aset-asetnya bisa kembali ke tanah air.
Terima kasih sekali Menteri Hukum dan HAM Republik Indonesia, Pak Yasona Lauli.
Atas waktunya kepada.
Sore hari ini. Sehat selalu, Pak Yasonna. Terima kasih. Bahkan teman-teman DPR sudah beberapa mengucapkan mereka siap.
Jadi ini saya kira teman-teman Komisi 3 akan siap.
Nanti ada raker kita, barangkali mereka juga akan menanyakan ini kepada saya.
Terima kasih, Nana.
Terima kasih Pak Yasona.